Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Ferry Yuliantono, memastikan calon presiden Partai Gerindra hanya Prabowo Subianto.
Adapun nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang digadang-gadang menjadi capres, dipastikan opsinya hanya masuk bursa cawapres dari Partai Gerindra.
Setidaknya ada tiga nama yang tengah dipertimbangkan oleh Partai Gerindra untuk menentukan posisi calon wakil presiden untuk mendampingi Prabowo Subianto.
Tiga nama ini yakni Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono yang diajukan dari Partai Demokrat, serta Ahmad Heriawan dari Partai Keadilan Sejahtera.
Ferry menambahkan mitra koalisi Partai Gerindra tidak memiliki opsi selain mendukung Prabowo Subianto sebagai calon presiden dalam Pilpres nanti.
Adapun pengerucutan nama ini diyakini melalui proses internal partai.
Tahu kami.
Partai Demokrat mengusulkan nama Mas AHY gitu.
Kemudian juga ada nama di luar partai-partai, itu ada nama Mas Anies Baswedan. Gitu.
Bagi Partai Gerindra adalah sikap kami tetap mencalonkan Pak Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Pertimbangannya memang karena Pak Prabowo Subianto yang relatif sampai saat ini merupakan figur yang memiliki tingkat popularitas yang
merekaassek dissect naz four by ohoh bersama hai ahye soe with hilang yang wajib dangda
dan ada trukancas yang punya umeh wahit